Saudara, aksi permintaan uang secara paksa oleh juru parkir liar di kawasan Masjid Istiqlal.
Ramai diperbincangkan di dunia maya.
Polisi kini mengamankan dua dari tiga orang juru parkir liar tersebut.
Video ini direkam oleh seorang pengendara yang tengah adu mulut.
Dengan juru parkir liar di kawasan Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Ketiga juru parkir tersebut diduga meminta uang senilai Rp150.000.
Pada salah satu bis wisatawan yang berasal dari Jambi.
Lantaran parkir di depan Masjid Istiqlal.
Waktu kejadian dari video yang diunggah.
Akun Instagram @romansasopirtruk ini kemudian diketahui.
Terjadi pada tanggal 18 April.
Dua dari tiga juru parkir liar yang terekam dalam video telah diamankan.
Karena kasus narkoba dan juga pencurian.
Sementara satu orang juru parkir liar lainnya masih dicari polisi.
Orang yang berinisial AB.
Kami laksanakan cek urin, ternyata urinnya positif.
Sehingga akan kami tindak lanjuti berkaitan dengan perkara.
Untuk yang berinisial J.
Ini juga terkait dengan kejadian pencurian dengan pemberatan.
Sehingga terhadap saudara J.
Sudah kami tahan dan kami sangkakan pasal.
Persoalan tarif tinggi yang dipatok juru parkir liar.
Juga dikeluhkan sejumlah wisatawan yang baru mengunjungi Masjid Istiqlal.
Sempat dimintai uang sebesar Rp100.000 untuk biaya parkir.
Pertama, terus tadi ke Monas juga dimintain 100.000.
Pakai baju apa kotak-kotak gitu kan. Dia ngeras, Bang.
Agak ini agak slow lah gitu kan. Ujung-ujungnya minta 30.
Masalah parkir liar pun ditanggapi PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono.
Dengan meminta Dinas Perhubungan untuk menertibkan parkir liar di kawasan Masjid Istiqlal.